Ibu kota DKI Jakarta kerap dikenal dengan kemacetannya, terutama di bulan Ramadan.
Yang mana jam pulang kantor bervariasi serta bertabrakan menjelang jam buka puasa.
Kali ini saya akan menuju ke salah satu titik kemacetan di Jakarta.
Dan kita lihat ya, kira-kira membutuhkan waktu berapa lama sih?
Lalu lintas di Tugu Pancoran, Jakarta Selatan mulai 16.20 waktu Indonesia Barat.
Terpantau sudah padat merayap.
Selama Ramadan, jalan dipenuhi pengendara sejak pukul 16.
Setelah menempuh perjalanan dari Jalan Tendean, saya akhirnya tiba di kawasan Tugu Pancoran.
Meskipun jaraknya yang dekat, yaitu sekitar
Km, saya membutuhkan waktu 30 menit untuk sampai di lokasi.
Lantas, bagaimana pendapat masyarakat yang harus menerobos kemacetan di Jakarta setiap harinya?
Akhir-akhir ini sih Jakarta makin horor kayaknya macetnya ya.
Kita nggak tahu harus jalan mana, tetap aja pakai motor juga tetap kejebak macet.
Macet banget, Mbak. Setiap hari malah.
Apalagi lagi bulan puasa kan sekarang jam pulang orang kerja juga.
Kali ini saya cari jalan-jalan tikus.
Kalau ikutin jalan sesuai map mungkin parah.
Kemacetan ini pun disadari oleh seluruh lapisan masyarakat ibu kota.
Untuk itu, penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi menyebut.
Merealisasi pembangunan dan integrasi Mass Rapid Transit atau MRT.
Transjakarta dan LRT akan mengurangi kemacetan Jakarta.
Kalau ini sudah jadi nanti tepat waktu.
Bahwa masyarakat akan juga merasakan ini sehingga.
Masuk ke kota Jakarta agak berkurang untuk menggunakan transportasi pribadinya.
Ia berharap mulai November kemacetan lalu lintas dalam kota bisa berkurang. Laurencia Gata, Urip Handoyo, Jakarta.